Tepat satu minggu lagi Pilkada serentak 2018 akan digelar di Jawa Tengah.
Dua kandidat cagup dan cawagup akan adu kekuatan untuk meraih suara terbanyak.
Lalu kemudian bagaimana peta kekuatan calon petahana Ganjar Pranowo dan pesaingnya Sudirman Said di Pilkada tahun ini?
Saya ajak Anda untuk melihatnya, ini dia peta kekuatan pilkada antara Ganjar dan Taj Yasin, Sudirman Said dan juga Ida Fauzia.
Kita bergeser ke slide pertama. Ini dia slide pertama.
Yang menyebutkan atau menampilkan gambar dari pasangan cagup begitu ya, antara Ganjar Pranowo dan Sudirman Said.
Kita lihat sekilas profil kedua calon gubernur Jawa Tengah yang akan bertarung.
Ini kalau calon petahana dari Ganjar Pranowo.
Ini sebelumnya berkarir sebagai anggota DPR sebelum menjadi petahana.
Kita lihat di sini ada dua jabatannya di anggota Komisi 4 DPR RI dan juga Komisi 2 Wakil Ketua DPR RI.
Ini yang kemudian membuat nama Ganjar Pranowo sepertinya lebih populer di kalangan pemerintah.
Kalau Sudirman Said, Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral SDM di Kabinet Kerja.
Ini apa namanya, sebelumnya adalah Direktur Utama PT Pindad dan Direktur Human Capital Petrosea.
Dan selanjutnya kita bergeser ke slide Cawagup alias pasangan dari keduanya adalah ini Taj Yasin ya.
Dan juga Ida Fauzia, yakni Taj Yasin sebelumnya adalah anggota DPRD Jawa Tengah periode 2014.
Ini politisi muda 34 tahun dari Partai Persatuan Pembangunan yang dipinang oleh Ganjar Pranowo dalam pilkada tahun ini.
Nah, Taj Yasin saat ini duduk di kursi DPRD Jawa Tengah periode 2014 di Komisi E.
Ia merupakan putra dari ulama karismatik Kiai Haji Maimun Zubair.
Taj Yasin juga sebelumnya pernah dilirik oleh Sudirman Said untuk jadi wakilnya.
Namun Taj Yasin justru memilih pinangan dari Ganjar Pranowo.
Kita bergeser selanjutnya, ini adalah lawannya, calon wakil gubernur dari pasangan Sudirman Said.
Ada Ida Fauziyah, ini politisi perempuan dari PKB yang lama berkecimpung sebagai anggota DPR dan juga fraksi PKB.
Sebelumnya adalah Ketua Umum Pengurus Pusat Fatayat NU periode
Dan terakhir, Ida Fauzia ini menjadi ketua fraksi PKB, Ida juga menjabat sebagai ketua umum.
Sebagai pengurus NU begitu.
Kita bergeser ke slide selanjutnya.
Ini kalau kita lihat untuk kekuatan parpol pendukung ya.
Pasangan Ganjar Pranowo dan Taj Yasin didukung oleh lima partai.
Ada PDIP, ada P3. Baik, kita geser dulu sebentar slide-nya.
Tapi tadi kalau kita lihat ada 5 partai.
Ada Nasdem, P3, ada Demokrat dan juga Golkar.
Selanjutnya Ganjar dan Gus Yasin.
Maksud saya Sudirman Said dan juga Ida Fauzia ini dari PKB, kemudian PKS, Gerindra dan juga PAN ya.
Jadi cukup mendominasi di Ganjar Pranowo dan juga Taj Yasin sebetulnya.
Ini dia, lumbung suara di Pilgub Jawa Tengah.
Kalau di Jawa Tengah sendiri, KPUD Jawa Tengah mendata ada sekitar 28 lebih.
Juta lebih pemilih di Jawa Tengah.
Ini dua kandidat akhirnya memperebutkan suara di 35 wilayah yang terdiri dari 29 kabupaten dan juga 6 kota di Jawa Tengah.
Ini bahkan sudah jadi rahasia umum lah ya.
Kalau lumbung suara PDIP pada pilkada sebelumnya di bawah kepemimpinan Ganjar Heru kemarin.
Sedangkan peluang dari Sudirman Said.
Dan juga Ida Fauzia ini berada di wilayah Kabupaten Banjarnegara.
Kemudian di Pati, Demak, Batang, dan Pekalongan.
Jadi hal tersebut berdasarkan perolehan suara partai pendukung, yakni PKB dan juga Gerindra.
Baiklah, kita masih berbicara soal debat Pilgub terakhir yang akan datang.
Yang akan hadir sebentar lagi akan mulai.
Sepekan menjelang pencoblosan, Indobarometer merilis hasil survei pilkada.
Ini salah satunya untuk Pilkada Jawa Tengah.

Survei digelar selama periode 7 sampai dengan 13 Juni 2018 dengan metode kuesioner dan wawancara tatap muka.
Selanjutnya survei yang sama, ini terkait Pilkada Jawa Tengah juga dirilis oleh Carta Politika.